Sementara itu gedung DPR hari ini tiba-tiba muncul di beberapa toko daring di Indonesia dan dijual dengan harga murah.
Hal ini pun ditanggapi santai oleh Sekretaris Jenderal DPR Republik Indonesia, Indra Iskandar.
Menurut Indra, hal itu hanyalah lelucon biasa yang lazim dilontarkan oleh masyarakat.
Ia menambahkan lelucon tersebut tidak relevan karena persoalan jual beli gedung ditangani Kementerian Keuangan.
Indra memaklumi lelucon itu merupakan bentuk kekecewaan masyarakat terhadap pengesahan Omnibus Law atau rancangan Undang-Undang Cipta Kerja.
Ia menegaskan pihaknya tidak akan membawa hal tersebut ke ranah hukum.
Sementara ini, pihak toko online sudah menurunkan semua produk dan toko yang menjual gedung DPR.
Ya nggak apa-apa lah, itu kan apa, juk-juk semacam itu untuk bagian dari inilah proses pendewasaan kita semua lah itu apa. Kan juga nggak lazim kan, karena ini kan semua BUMN milik negara.
Jadi kalau ada yang juk-juk semacam itu sebenarnya sangat insinuatif.
Itu urusan Kementerian Keuangan lah sama yang bersangkutan, sama unsur kepolisian lah kalau ini.
Menurut saya kepolisian juga harus mengambil tindak tegas lah.
Ini BMN negara kan kita tahu.
Jadi joke-joke semacam itu saya kira tidak pada tempatnya ya.